Papa ini gimana sih? Kalau dia mati, kita ini akan lebih mudah, Pak.
Lebih mudah menguasai hartanya.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Tangan siapa itu? Astagfirullah. Diminum. Iya, makasih, Sas.
Kok dia belum nelpon juga ya?
Tenang aja, Sas.
Pasti dia lagi banyak urusan.
Urusan? Urusan apa?
Ya, bukannya pamannya sedang sakit keras.
Aku yakin pasti dia bakal nelpon kamu.
Iya, tapi seenggaknya dia kan bisa telepon aku walaupun cuma sebentar.
Saskia, aku ngerti gimana perasaan kamu.
Tapi kamu juga tahu kan.
Gimana kalau orang sedang menghadapi banyak masalah?
Percayalah, Sas, Aditya pasti menghubungi kamu.
Besok juga pasti dia akan datang.
Siapa yang menangis?
Ibu, Paman.
Gak ada apa-apa.
Kalau nggak ada apa-apa, kenapa ibu menangis?
Ibunya Asih, Sas.
Dia itu kan sudah ibu anggap seperti saudara sendiri, Sas.
Tapi kamu tahu kan?
Dia sekarang sedang marah dan membenci.
Kalau Bu Haji sedang marah begitu,
Ya, kita harus cari jalan.
Gimana caranya supaya dia nggak seperti itu, Kang?
Acara lamarannya Saskia tanpa kehadirannya.
Dia itu kan sudah seperti ibu buat Saskia.
Ibu Ajis itu sebetulnya berhati lembut.
Tidak keras seperti apa yang terlihat dari luar.
Sepertinya Paman teh bisa membujuk dia.
Percaya sama paman.
Paman pergi dulu ya.
Tolong buka pintu, cepat.
Ada apa kamu ke sini?
Saya mah tidak mau tinggal di rumah si Fatimah lagi.
Saya mau tinggal di sini saja ya.
Saya betul-betul marah sama dia.
Ya, karena masalah dia sama kamu.
Apa sih maksud kamu?
Dia kan sudah pernah janji.
Mau menikahkan Saskia sama si Ajis.
Tapi kenapa tuh sekarang dia ingkar janji?
Jadi kamu pergi itu karena aku?
Pokoknya saya mah tidak peduli.
Dia mau lagi sakit.
Kek.
Fatimah sakit lagi.
Sakit jantungnya teh kumat lagi.
Kamu ini waras apa enggak sih?
Mosok Fatimah sakit kamu tinggalkan?
Tapi kan kamu juga menganggap dia seperti saudara kamu sendiri.
Kalau kamu saja bisa tidak peduli,
Kenapa orang buta seperti saya tidak bisa?
Kamu nggak ngerti.
Saya.
Saya yang salah.
Saya salah paham.
Fatimah itu tidak pernah menjanjikan pada saya apa pun.
Saya saja yang terlalu banyak mengharap.
Kalau sampai terjadi apa-apa dengan Fatimah.
Aku tidak pernah memaafkan diriku ini.
Apa kamu yakin dia tidak mempermainkan kamu?
Kalau begitu mah.
Kita cepat ke sana sebelum terlambat.
Stop.
हाँ।
Terus ibu gimana?
Ya udah, Ibu tiduran aja.
Silakan, Bu, Ibu Fatimahnya ada di dalam.
Fatima, ini aku.
Ini aku Fatimah.
Terima kasih sudah datang.
Doa saya akhirnya didengar juga oleh Allah, Sas.
Kamu jangan banyak bicara.
Dan jangan pikirkan omonganku kemarin ya.
Saya akan ngelakuin apa aja, Bu.
Saya akan menikah dengan Bang Ajis begitu dia kembali.
Kamu jangan nikah dengan Ajis.
Kamu harus nikah dengan laki-laki yang kau cintai.
Kamu kan mencintai Aditya.
Kamu harus menikah dengan Aditya.
Bisa menemukan perempuan yang lain.
Yang cocok dengan dia.
100%. Terima kasih, Bu.
Benar kan, Saskia?
Ibu Ajis itu sangat mencintai kamu dan ibumu.
Jadi Fatimah nggak sakit?
Ini semua idenya Paman.
Ibu gak apa-apa kan, Bu?
Yang penting kita semua sekarang baik-baik aja.
Dan kembali bersaudara.
Jadi sekarang kita bisa mempersiapkan lamaran yang meriah, ya kan?
Kok saya tungguin sampai sekarang dia belum nongol juga.
Bilangin aja sama dia kalau omnya udah mati.
Kami turut berduka cita, Tante.
Cepet, anak gak tahu diri.
Tapi Aditya udah pulang, Tante.
Udah balik dari kemarin.
Kamu nggak salah?
Kemarin setelah Aditya tutup telepon dari tante.
Katanya kemarin Aditya udah pulang.
Iya, kalau dia udah pulang dari kemarin.
Mesti dia udah nyampe dong.
Terus ke mana dia?
Ya mana gue tahu.
Jangan-jangan terjadi sesuatu sama dia.
Mungkin dia dalam perjalanan kali ya.
Kalau memang dia udah pulang.
Oke ya, udah ya.
Kalau hari ini Aditya belum sampai rumah juga,
Kapan dia bakal balik untuk tunangan ya?
Apa kita mesti kasih tahu Saskia?
Oh, jangan, jangan dulu.
Nanti dia bakal panik nih.
Kata mereka sih.
Aditya udah pulang dari kemarin.
Kalau udah pulang.
Eh, Papa ini gimana sih?
Emang Papa nggak dengar semalam di TV?
Mobil tergelincir masuk jurang.
Papa ini gimana sih?
Kalau dia mati.
Kita ini akan lebih mudah, Pak.
Lebih mudah menguasai hartanya.
Eh, kamu anak kecil, kamu nggak tahu apa-apa.
Masuk, masuk, masuk.
Iya, kamu masuk, masuk, masuk, masuk.
Supaya kita lebih yakin.
Lebih baik sekarang aku cek ke kantor polisi.
Iya. Seandainya Aditya mati.
Harta ini akan jadi milik aku.
Mudah-mudahan suamiku bawa berita bagus.
Kamu benar-benar jahat.
Pasti Allah akan membalasnya.